Rangkaian kegiatan G20 yang puncaknya pada 15 hingga 16 November 2022 mendatang disampaikan Direktur Network Telkomsel Nugroho beserta jajarannya di Jimbaran Badung, Bali, Rabu 19 Oktober 2022. Terdapat dua hal penting yang menjadi fokus Telkomsel saat acara puncak KTT G20, yakni akses broadband atau jaringan untuk mendukung kelancaran konektivitas serta layanan produk.
Khusus acara puncak G20 di Bali, Telkomsel mendirikan 682 BTS atau Base Transceiver Station, termasuk di dalamnya 39 BTS berteknologi jaringan 5G.
Selain itu, disiagakan 11 unit BTS bergerak atau Compact Mobile BTS di lokasi acara utama.
Telkomsel juga bekerja sama dengan 466 operator.
Operator telekomunikasi dari 200 negara untuk roaming internasional pada jaringan 4G maupun 5G.
Dalam hal layanan produk, disiapkan sejumlah outlet di beberapa titik seperti bandara, penginapan, lokasi acara G20 hingga destinasi wisata.
Selain itu, Telkomsel memastikan kecepatan konektivitas hingga aktivitas mendownload data di sejumlah lokasi G20 aman dan lancar, yakni minimal 100 Mbps berdasarkan sejumlah uji jaringan.
Persiapan sudah 100%. Jadi.
Telkomsel sudah siap untuk mendukung kebutuhan komunikasi event G20 ini.
Dan tentu yang kami titik beratkan adalah jaringan broadbandnya ya, untuk bisa mendukung kebutuhan digital lifestyle seluruhnya.
Baik itu delegasi G20 maupun publik pada umumnya.
Yang akan ikut menyaksikan atau mendukung penyelenggaraan event akbar ini.
Ditambahkan Nugroho, KTT G20 menjadi momen tepat mengeksplorasi potensi jaringan 5G sekaligus salah satu upaya mempercepat transformasi digital di tanah air.
Dan sekarang kita sudah pada mulai menggunakan 5G, walaupun belum banyak.
Device yang ada di Indonesia itu masih sedikit sekali.
Indonesia masih dalam tahap transisi. Bagaimana
Kita menyiapkan jaringan, bagaimana kita mengedukasi pelanggan, dan membangun ekosistem.
Sehingga nanti timbul use cases baru yang memang relevan dengan teknologi 5G yang ada.
Serangkaian penyiapan infrastruktur kegiatan KTT G20 di Bali, Telkomsel juga meluncurkan program CSR Jaga Bumi.
Yakni pengolahan sampah mandiri khususnya plastik bekas cangkang atau kemasan kartu perdana berbagai operator bekerja sama dengan ribuan outlet seluler.
Ia mengumpulkan cangkang kartu SIM.
Program CSR Telkomsel bekerja sama dengan startup Plustik ini pertama kalinya dilakukan di Bali dengan mengubah sampah kartu perdana menjadi produk siap pakai seperti card holder hingga paving block.
Program ini akan dilakukan secara berkelanjutan dengan menjalin kerjasama outlet seluler lainnya di seluruh Indonesia.
Ini merupakan wujud nyata komitmen Telkomsel untuk selalu ikut dalam kita menjaga bumi kita.
Bagaimana kita bisa mengolah limbah plastik dari apa yang sudah kita produksi.
Jadi memang banyak limbah plastik dari penjualan SIM card atau starter pack yang baru, dan kami semua Telkomsel mengkolek semua dari sampah plastik tersebut.
Tidak hanya punya kami, kami mengolek dari semua outlet-outlet yang ada di seluruh Indonesia.
Selain program Jaga Bumi, Telkomsel juga akan meluncurkan program menanam mangrove dengan mengajak pelanggan Telkomsel.
Melalui pengumpulan poin serta kebijakan-kebijakan korporasi yang mengutamakan teknologi bersifat ramah lingkungan.